Masyarakat membutuhkan infrastruktur jalan dan jembatan.
Yang mendukung pertumbuhan ekonomi.
Membuka lapangan kerja, dan mengentaskan kemiskinan.
Perannya penting dalam mewujudkan perkembangan antar wilayah yang seimbang.
Pemerataan hasil pembangunan, dan keamanan nasional.
Masyarakat dapat berpartisipasi dalam menjaga kondisi jalan tetap baik.
Dengan berperan aktif memberikan laporan melalui aplikasi Jalan Kita 2.0.
Aplikasi Jalan Kita memfasilitasi masyarakat pengguna jalan.
Dalam memberikan informasi kondisi jalan dan jembatan di Indonesia.
Dengan memanfaatkan teknologi mobile.
masyarakat jalan kita dua
Untuk lebih mengenalkan aplikasi ini kepada masyarakat luas,
Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat Kemen PUPR.
Melalui Direktorat Jenderal Ditjen Bina Marga.
Melakukan sosialisasi aplikasi Jalan Kita 2.0 kepada masyarakat.
Di Kota Bandung, Jawa Barat, sosialisasi dihadiri puluhan orang.
Yang berasal dari komunitas pengguna jalan.
Khususnya sepeda motor dan perkumpulan budaya.

Jalan Kita ini sebagai platform untuk menyediakan apa namanya.
Kanal pelaporan terhadap masyarakat.
Untuk melaporkan kondisi jalan dan jembatan nasional.
Dan akan ditindaklanjuti oleh kami di Direktorat Jenderal Bina Marga.
Laporan masyarakat melalui aplikasi 2.
Akan diteruskan ke pejabat pembuat jalan.
PPK dapat mendelegasikan proses verifikasi ke penilik.
Kemudian sistem memvalidasi penanganan laporan.
Berdasarkan jenis kerusakan.
Masyarakat nantinya akan menerima perkembangan laporan.
Dan dapat memberikan rating atau penilaian pekerjaan.
Baik itu terkait jalan yang rusak.
Maupun jembatan dan bencana.
Itu bisa disampaikan, dilaporkan ke aplikasi Jalan Kita gitu.
Aplikasi Jalan Kita 2.0 dikhususkan untuk merespon
Permasalahan terkait jalan atau jembatan nasional.
Namun begitu, sebagai bentuk tanggung jawab,
Bina Marga akan membantu meneruskan informasi masyarakat.
Melalui Command Center ke kanal-kanal.
Yang dimiliki oleh pemerintah daerah.